Selain Jakarta dan juga Depok, Jawa Barat, Pulau Lombok ternyata juga menyajikan berbagai hal yang memanjakan mata dan juga selera kita.
Seperti makanan yang satu ini namanya sate rembige.
Hidangan legendaris ini menjadi buruan utama para pecinta kuliner saat berwisata di Pulau Seribu Masjid.
Sate Rembige banyak terdapat di sepanjang Jalan Wahidih, Kelurahan Rembige, Kota Mataram.
Salah satunya adalah warung yang satu ini.
Sate Rembige digemari karena rasanya yang khas.
Cita rasa yang telah puluhan tahun dijaga agar tidak berubah.
Daging sapi khas dalam yang lembut berpadu dengan rempah-rempah serta rasa manis dan pedas menjadikan sate rembige salah satu makanan wajib saat berada di Lombok.
Tak seperti sate pada umumnya, sate rembige punya cara berbeda dalam pengolahannya.
Perendaman daging dengan bumbu-bumbu seperti cabai merah, kemiri, terasi, dan gula sebelum dibakar menjadi kunci kenikmatannya.
Agar lebih mengenyangkan, kita bisa menikmatinya dengan lontong dan sayuran seperti urap serta pelecing kangkung.
berwisata ke suatu daerah tanpa mencoba kulinernya itu rasanya gak lengkap ya
Tanpa mencoba kulinernya itu rasanya nggak lengkap ya. Nah, di Kota Mataram ini saya akan mencoba salah satu kuliner legend.
Legendaris Kota Mataram, yaitu Sate Rembige.
Nggak ketinggalan juga pelecing kangkung dan juga sayuran urapnya.
Buka dari pukul 9 pagi hingga 11 malam, warung ini bisa menghabiskan sekitar 50 sampai 70 kg daging sapi.
Dengan harga yang cukup murah, yaitu Rp20.000, kita sudah bisa menikmati seporsi sate rembige.
Kalau sate rembige ini rasanya.
Itu lebih ngeresep gitu bumbunya.
Jadi kalau sate-sate yang lain kan palingan bumbunya cuma ada rasanya di luar aja.
Kalau ini sampai benar-benar ngeresep di dalamnya gitu.
Selain sate daging sapi, Anda juga bisa menikmati menu lainnya.
Seperti sate hati dan sate lilit yang terbuat dari campuran daging sapi cincang dan kelapa muda parut.
Nikmatnya tiada dua.